Kita ke informasi lainnya di mana massa dari komunitas aktivis muda Indonesia.
Menggeruduk gedung Komisi Pemberantasan Korupsi pada Rabu siang.
Mereka menuntut Dewan Pengawas KPK memecat Ketua Komisi Pemberantasan Korupsi.
Firli Bahuri yang telah menerima gratifikasi dan berencana maju di kancah politik 2024 mendatang.
Massa meminta Dewan Pengawas KPK menindak Ketua KPK Firli Bahuri.
Karena dinilai terbukti telah menerima gratifikasi helikopter.
Meski telah diberikan sanksi, tetapi sanksi dinilai massa masih terlalu ringan.
Massa menuntut Dewan Pengawas KPK untuk memberhentikan Firli Bahuri.
Apalagi diduga.
Firly akan maju ke kancah politik di 2024 mendatang.
Massa berjanji akan terus melayangkan protes.
Dengan menggelar aksi ke Istana Negara hingga Firly mundur dari jabatannya.
Kami menuntut Ketua KPK agar bertanggung jawab dengan apa yang sedang dilakukan.
Karena beliau sudah menerima sebuah gratifikasi.
Terutama gratifikasi yang helikopter itu sudah disangsi, tapi sanksi ringan.
Dan terus juga.
Kami menuntut ada beberapa banyaknya baleho.
Baliho yang tersebar di beberapa daerah.
Apa maksud dan tujuannya?
Kami meminta Dewas untuk menyelidiki itu.
Kalau memang itu dananya dari KPK, itu dana apa?